Gue mau ngelamar seorang gadis.
Kemarin gua ketemu pas pengajian.
Gue pasti bakal ditolak.
Karena gua semua nggak punya.
Lu. Ya.
Gua gak ada urusan sama lo.
Tapi gua ada urusan sama temen lu.
Yang udah nyopet dompet gua.
Oh gitu, berani.
Atas nama persaudaraan.
Atas nama persahabatan gua.
Dan gua anak pasar genjing.
Bakalan gue jadiin tempe penyet.
Urusin yang dua.
Biar yang satu ini gue yang ngurus.
Gua golong lu. Mau ke mana?
Ini bikin gara-gara, Bang.
Pak, Bapak atuh.
Saya ditangkap Bapak.
Udah jelaskan nanti di kantor, ayo.
Pak, itu tas saya, Pak.
Kaki yang kelindes kok mulut yang bengkak.
gak usah nangis gak usah nangis
Harus cerita masalah gue ini pada siapa?
Untung gua ketemu lu.
Jadi gue pengen curhat sama lu, Jim.
Bukan apa-apa ini.
Ini saya lagi ada urusan penting.
Jadi harus buru-buru.
Lu pikir masalah gue gak penting apa?
Lu kan tahu.
Gua di sini sebatang kara.
Antara dilema dan galau.
Gelisah galau merana.
Kalau lu gak mau dengerin curhatan gua.
Lu udah tabrak lari gua.
Gue mau teriak sama warga di sini.
Mana kaki gua sengkleh ini.
Kalian cepet ya.
Belajar dari apa yang sudah dicontohkan sama April.
Umi jadi kepingin ikutan belajar.
Umi diajarinya bagaimana caranya.
Ya ampun, Umi.
Masa Umi belajar sama saya sih?
Yang ada sayang belajar sama Umi.
Tapi kan kalau untuk membuat keterampilan seperti ini.
Umi gak ahli.
Jadi Umi kepengen belajar.
Biar bisa ahli bikin keterampilan seperti ini kayak kamu.
Setiap orang itu.
Punya kelebihan dan kekurangan.
Dan setiap orang itu.
Bisa belajar dari kelebihan orang lain.
Kalian bisa belajar dari siapa saja.
Yang penting tujuannya baik.
Gue mau ngelamar seorang gadis.
Kemarin gua ketemu pas pengajian.
Kalau modal harta, ganteng.
Gue pasti bakal ditolak.
Karena gue semua nggak punya.
Ya, baguslah kalau kamu sadar.
Wah, sekate-kate lu.
Ya, gue pengen.
Ngelamar kayak kisah zaman Nabi.
Gue pengen ngelamar.
Cukup dengan menghafal Al-Quran.
Nah, itu dia.
Udah 2 bulan.
Kamu mah dari zaman SMA.
Masalahnya cewek terus.
Tapi yang ini beda.
Ini yang terakhir.
Dan gua mau sama dia terakhir juga.
Tiap seneng sama cewek pasti gitu.
Ini yang terakhir.
Gak akan lagi, ini yang terakhir.
Giliran nemu yang baru.
Lupa tuh yang terakhir.
Biar samber geledek bareng-bareng.

Apa jadi bareng-bareng sambar geledeknya?
Gua kenal udah lama.
Ketemu lagi pas pengajian.
Kayak kacang panjang.
Masa gitu, Pak?
Banyak amat tuh.
Uang dari mana ini?
Pasti hasil ngerampok tuh, Pak.
Gue bukan perampok.
Jangan fitnah kamu.
Secara gue tahu.
Dia ini tukang copet.
tapi sekarang udah kagak
gak ada yang nyopet
gak ada yang nyopet
gak ada yang nyopet
gak ada yang nyopet
gak ada yang nyopet
gak ada yang nyopet
gak ada yang nyopet
gak ada yang nyopet
tapi sekarang udah kagak
gue udah tobat
gue jadi santri sekarang
Saya nyopet dia emang pernah, Pak.
Cuman saya punya alasan tersendiri, Pak.
Dia ini udah malakin tukang somai, Pak.
makanya saya copet dia
orang tukang somai
Orang tukang.
orang tukang somai
Sampai malam, sampai sore lagi, sampai pagi lagi, sampai malam lagi itu kerja.
Eh, duitnya dipalak sama dia.
Malah ribut sendiri.
Nanti sore insya Allah Umi mau mengajarkan keterampilan ini sama ibu pengajian di kampung.

Iya kan, Fat?
sacamashi senang sampai ini meniapin
Ngelamun.

Itu membuat kalian punya pikiran yang tidak-tidak.
Yang lainnya lanjutkan belajarnya.
Dan ingat, belajar itu lebih baik daripada ngelamun.
Ini bukan tas saya, Pak.
Kalau memang ini bukan tas kamu.
Kenapa ini ada di kamu?
Pak, tas ini ketuker waktu kita lagi makan di warteg, Pak.
Bilang aja hasil ngerampok dari bank.
Ya Allah, Pak.
Tapi bukan tas gue.
Sudah, sudah diam.
Benar, Pak, benar, Pak. Saya jelasin lagi, Pak, ya.
Ini tas dia ketuker sama orang pakai kacamata.
Peci miring, Pak.
Jadi ini bukan tas dia.

Waktu kita nyari orang yang itu.
Yang tadi peci miring itu, Pak.
Kita langsung diserang nih sama preman ini.
Lu juga nyerang gua.
Semua ini gara-gara tukang copet ini.
Diam. Bawa mereka ke sel. Pak, Pak, ini bukan salah kita, Pak. Tolong, Pak, kita nggak salah, Pak. Ini fitnah, Pak. Ini fitnah.
pak ini bukan salah kita pak
kita nggak salah pak
ini fitnah pak
ini fitnah pak
ini fitnah pak
ini fitnah pak
ini fitnah pak
ini fitnah pak
ini fitnah pak
ini fitnah pak
ini fitnah pak
ini fitnah pak
ini fitnah pak
ini fitnah pak
ini fitnah pak
ini fitnah pak
ini fitnah pak
ini fitnah pak
ini fitnah pak